Kita ke informasi dari dunia hiburan dan ini cukup membanggakan sebenarnya.
Rich Brian atau yang dulu dikenal dengan nama Rich Chiga.
Kembali membuktikan dirinya sebagai rapper asal Indonesia.
Yang populer di dunia internasional.
Tur konsernya di Eropa dinyatakan telah habis terjual.
Tentu saja ini mengulang kesuksesan konsernya di Amerika Serikat sebelumnya.
Yang juga laris manis.
Setelah mengeluarkan album perdananya, Amy.
Rich Brian langsung menggelar tur konser internasionalnya.
Rapper berusia 18 tahun ini dijadwalkan konser di lima kota di Eropa.
Yaitu Paris, London, Cologne, Berlin, dan berakhir di Amsterdam.
Konser yang bertajuk Come to My Party Tour ini.
Akan berlangsung dari 1 hingga 8 Maret 2018.
Seperti dikutip dari laman ctickets.com misalnya.
Penjualan tiket di London dengan harga 20,7 pound sterling.
Atau setara hampir Rp400.000 ini telah habis terjual.
Lewat akun Instagramnya.
Rich Brian pun menyampaikan tiket konsernya di Eropa telah habis terjual.
Larisnya tiket Rich Brian tentu mengulang kesuksesan konsernya.
Di Amerika Serikat pada Februari lalu.
But.
Keberadaannya di Amerika Serikat saat itu sempat meramaikan jagat maya.
Lewat kolaborasinya dengan pembawa acara ternama James Corden.
Keduanya tampil menunjukkan berbagai adlibs.
Yang biasa dinyanyikan oleh para rapper.
Mereka menciptakan berbagai modifikasi adlibs yang bertema unik.
Seperti adlibs untuk pemakan ramen.
Hingga adlibs dengan tema kebun binatang.
Aksi keduanya tentu membuat pria yang bernama asli Brian Immanuel.
Semakin eksis di dunia hiburan.